Ini adalah suasana terkini, saudara, di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat di wilayah Gambir, Jakarta Pusat.
Ratusan massa dari berbagai massa kelompok sipil menggelar aksi solidaritas pro-Palestina.
All Eyes on Rafah di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Aksi kali ini, saudara, dimotori oleh Kontras Perempuan Mahardika, Yayasan LBH Indonesia,
Yapika Action Aid, hingga musisi We Are The Brandals.
Jadi banyak sekali jumlah kalangan yang turun di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Untuk memberikan dukungannya kepada Palestina.
Dan informasi terkini kita akan sapa jurnalis Kompas TV.
Ada Fedriska Nanda di sana. Rizka.
Selamat pagi Rizka, ini sudah hampir jam 10 waktu Indonesia Barat.
Ini pada pukul 9 lebih 56 menit ini masyarakat ataupun massa aksi mulai mengundurkan diri.
Ataupun mulai meninggalkan tempat aksi.
Begitu ya, di mana kalau misalkan kami dapatkan informasi tadi Reza,
Ini aksi ini tadi dimulai pada pukul 6 pagi tadi.
Masyarakat dari Koalisi Indonesia Bela Baitul Maqdis ataupun KIBBM.
Ini datang ke depan gedung Kedutaan Besar Amerika untuk Indonesia.
Untuk menyuarakan aksi bela Palestina.
Kalau misalkan kita tahu ini belakangan atas gempuran senjata yang dilakukan oleh Israel terhadap Palestina.
Khususnya di tenda pengungsian Rafah ini kemudian menarik perhatian dari para masyarakat Indonesia.
Tidak hanya masyarakat umum, namun tadi kalau misalkan kami pantau Reza dan juga saudara,
Ini ada juga tadi selebritas yang juga hadir, tokoh-tokoh masyarakat.
Dan juga tadi kalau misalkan kami lihat juga tokoh publik dari partai begitu ya.
Juga hadir untuk memberikan orasi begitu.
Apa yang dituntut sebenarnya dari para massa aksi ini?
Ini adalah ketegasan dari Amerika Serikat ini untuk mengintervensi.
Ataupun mendesak dari Israel untuk menghentikan serangan kepada Palestina.
Di mana kalau misalkan kita tahu ini sudah puluhan ribu anak meninggal, wanita meninggal.
Sudah banyak sekali yang kehilangan nyawa akibat serangan ataupun gempuran yang dilaksanakan oleh Israel kepada Palestina.
Kalaupun kami tadi pantau Reza dan juga saudara, masa
Yang tadi ini juga menyuarakan aksi ini.
Tadi kalau misalkan kami pantau ini tampaknya mayoritas dari perempuan dan juga anak.
Apa yang mereka tuntut tadi adalah perhatian mereka terhadap banyaknya wanita dan juga anak-anak yang meninggal.
Ataupun kehilangan nyawa mereka akibat gempuran senjata yang dilaksanakan oleh Israel kepada Palestina.
Rizka, ini bagaimana dengan pengalihan arus lalu lintas? Apakah memang kembali telah dibuka atau memang tidak ada nantinya di sana?
Karena memang melihat masa ini sudah mulai berangsur.
Meninggalkan Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Ya, Reza, terkait dengan arus lalu lintas tadi.
Bahwa memang ada sedikit kepadatan ataupun antrian kendaraan yang panjang imbas dari ditutupnya.
Jalan tepat di depan gedung Kedutaan Besar Amerika untuk Indonesia.
Ataupun tepat di jalan di depan balai kota.
Karena memang kalau misalkan kami perhatikan tadi.
Dari arah Tamrin menuju ke Jalan Medan Merdeka ini.
Tadi diputar balik di Patung Kuda.
Sehingga memang akibat putar balik ini banyak kendaraan yang memang mengantri untuk berputar balik.
Selain itu dari arah Tugutani menuju ke arah Jalan Pejambon ini tadi juga padat antrian kendaraan.
Juga tadi karena memang pintu masuk dari masa aksi untuk melaksanakan aksi di depan gedung Kedutaan Besar Amerika ini adalah dari arah Tugutani.
Sehingga memang mobilitas dari para masa aksi ini.
Kemudian cukup menghambat arus lalu lintas ataupun para pejalan ataupun para pengguna jalan.
Di mana kalau misalkan kami pantau ini saat ini masa aksi sudah perlahan meninggalkan tempat ataupun gedung Kedutaan Besar Amerika.
Sehingga memang ini akan menyebabkan padatnya kembali jalan.
Sehingga memang untuk beberapa saat ke depan tentu akan ada pengalihan arus yang akan dilaksanakan oleh kepolisian.
Jurnalis Kompas TV melaporkan langsung dari depan kantor Kedutaan Besar Amerika Serikat.